Inilah aksi anjing pelacak jenis German Shepherd dari Satuan TNI dan Polri saat mengejar target buruan dalam simulasi operasi anti teror.
Begitu mendengar suara tembakan peringatan, dengan sigap anjing ini langsung menerjang masuk ke dalam mobil tempat buruannya bersembunyi.
Atraksi ini dilakukan dalam latihan bersama yang digagas Indonesia Canine and Dog Sport Association di Von Penuel Kennel, Cisarua, Bogor, Jawa Barat pada Sabtu.
Selain TNI Polri, latihan bersama ini juga diikuti pemilik anjing gembala Jerman dari kalangan masyarakat umum.
Dalam latihan ini, pemilik anjing German Shepherd mendapat berbagai materi pelatihan untuk satwa peliharaannya.
Mulai dari obedience atau ketaatan, agility atau kelincahan, hingga proteksi bagi pemilik anjing.
Salah satu peserta latihan dari kalangan masyarakat umum, Dena Kanisa, membawa anjing German Shepherd miliknya yang berusia 3 tahun.
Peserta dari Bandung ini mengaku mendapat banyak pengetahuan setelah melakukan.
Latihan rutin bersama.
Sukanya dari kecil emang suka anjing, suka hewan.
Manfaatnya ada acara ini yaitu untuk ngebentuk keharmonisan, salah satunya untuk saya dog lovers.
Untuk membantu keharmonisan antara dogi dengan orangnya, untuk mempererat koneksinya.
Dan owner-owner atau misalnya dog lovers mengetahui cara menghandle doginya.
Latihan bersama ini menjadi wadah berkumpulnya para pemilik anjing German Shepherd dari berbagai daerah.
Tujuannya untuk berbagi informasi sekaligus ajang silaturahmi para pemilik anjing jenis ras besar tersebut.
Tujuan latihan bersama ini tentunya kita untuk mengembangkan K9-nya, khususnya dog sport ya.
Baik di kita swasta sipil maupun di antar satuan yang ada di TNI Polri begitu.
Jadi biar kita bisa bersinergi begitu.
Dan rencana kita akan bikin latihan ini seperti ini rutin ke depannya gitu.
Selain kita akan bikin kompetisi nanti.
Indonesian Canine and Dog Sport Association dijadwalkan menggelar kompetisi berskala nasional pada November mendatang.
Dengan adanya kompetisi diharapkan dapat semakin memberikan dampak positif bagi perkembangan dog sport di Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.